Kenapa lo malah milih jalan sama Rizky sih, Put?
Kenapa setiap kali depan Rizky, lo selalu sembunyiin perasaan lo buat gue?
Gue usahain secepat mungkin bakal cari waktu yang tepat supaya kita bisa ngobrol.
Untuk sementara, please kita jangan deket-deket.
Mendingan lo lepasin dia.
Lo juga gak berhak ngatur Putri.
Sayangnya saya jadi pihak yang harus mundur.
Maafin gue, Pangeran.
Sekarang gue gak boleh egois.
Meskipun gue berat banget buat ninggalin lo.
Tapi gue gak boleh paksain perasaan gue sama lo.
Kita ngobrol bentar ya.

Alasan saya dulu. Tolong beri saya kesempatan.

Dianggap lalai, lalu saya dipecat dari sini.
Pecat Bu Nawang dari sini. Saya jamin itu.
Oh, Pak Remon kerjasama dengan perusahaan ini.
Dan Pak Raymond bisa seenaknya aja memperlakukan orang di sini, Pak.
Jadi Bu Nawang percaya kalau kantor ini bukan perusahaan anak cabang milik saya.
Saya nggak bermaksud begitu, Bu.
Saya cuma pingin Bu Nawang denger penjelasan saya ya.
Oke, kalau Bu Nawang tidak mau beri kesempatan untuk saya untuk bicara berdua.
Saya akan menunggu di sini.
Sampai Bu Nawang mau.
Kok kalian lama banget sih, gue tungguin loh dari tadi.
Ya kan lagi jam makan siang, traffic di mana-mana, lo gimana sih, Mel?
Lagian ngapain lo buru-buruin gue sama Vanya? Ada yang penting banget gitu?
Emang berita sepenting apa sih, Mel?
Kalau gue cerita ke Tasya sama Vanya, pasti mereka ember deh.
Terus cerita ke mana-mana soal aib daddy gue.
Tapi kalau gue gak cerita, gue bisa stres sendiri gara-gara Daddy deket sama ibunya si cewek asongan.
Mel, kok lo ngelamun terus sih?
Fine. Kalau nggak jadi cerita nggak apa-apa kok. Gue sama Fanya bisa pulang aja.
Kalau sampai kesebar, gue yakinin kalian hidupnya gak bakal tenang.
Terus bisnis orang tua kalian bakal hancur kayak Om Alex.
Oh, jadi lo gak percaya gue?
Kalau mulut gue ember ke mana-mana, rahasia lo yang sok buta itu udah kesebar ke mana-mana, Mel.
Ya tapi lo inget gak sih waktu itu hampir kesebar pas lo live, lo hampir keceplosan tuh.
Tapi sama aja.
Guys, stop, stop, stop. Jangan berantem dong. Mel, mending lo cerita aja sama kita.
Gue sama Tasya bisa jaga rahasia lo kok. Tapi please, jangan bawa-bawa bisnis keluarga kita.
Kalian ingat gak sih ibunya cewek asongan?
Ya inget banget lah.
Emang ada apa sama dia?
Sumpah sebenarnya gue malu banget sih cerita ini.
Lo tau gak sih?
Perempuan yang lagi deket sama bokap gue tuh ibunya cewek asongan.
Kenapa lo malah milih jalan sama Rizky sih, Put?
Kenapa setiap kali depan Rizky?
Lo selalu sembunyiin perasaan lo buat gue.
Gue usahain secepat mungkin bakal cari waktu yang tepat supaya kita bisa ngobrol.
Untuk sementara, please kita jangan deket-deket dulu.
Gue gak mau bikin ibu kecewa. Beri gue waktu buat selesain permasalahan yang gak bisa gue share ke lo, Pangeran.
Sebenarnya masalah apa sih yang dia hadepin?
Harusnya lo ceritain masalah lo ke gue, Put.
Jadi gue bisa bantu selesain masalah lo.
Gue harap masalah apa pun itu gak akan bikin goyah perasaan cinta lo ke gue.
Di depan semuanya, lo mungkin bisa denial perasaan lo ke pangeran.
Tapi gue tahu, Put.
Kalau hati lo selalu lo jaga buat pangeran.
Gue pakai ngelibatin lo ke dalam masalah keluarga gue dan Om Raymond.
Gue sama sekali gak keberatan kok.
Justru gue malah seneng lo mau ngebagi masalah lo buat gue.
Dan juga Citra.
By the way, menurut lo, Ki,
Kalau misalnya gue temuin Mel, terus minta Mel supaya mau nerima hubungan ibu gue sama Om Raymond.
Kira-kira Mel nerima gak ya?
Lo kan tahu sendiri selama ini sikap Mel ke lo tuh kayak gimana.
Ya tapi kan seenggaknya gue coba omongin baik-baik.
Kalau perlu gue mohon-mohon deh sama Mel supaya Mel mau ngerestuin hubungan ibu gue sama Om Raymond.
Gue rasa permasalahan utamanya bukan itu deh, Put.
Yang selama ini Mel pengen ya udah jelas.
Mel cuma pengen pangeran.
Mel bersikap buruk ke lo, ke nyokap lo.
Itu semua demi ambisinya untuk ngedapatin pangeran.

Apa yang Rizky bilang emang ada benarnya.
Kalau Mel bener-bener minta lo ngejauhin pangeran.
Cuma dengan ngeliat ekspresi.

dia akan jauhin pangeran
Lo gak akan sanggup merelakan pangeran buat Mel.
Gue tahu sebesar apa cinta lo ke Pangeran, Put.
Emang berat buat gue relain pangeran, Ki.
Tapi gue gak rela kalau sampai ibu sedih.
Mending lo pikirin baik-baik.
Sebelum lo ngambil keputusan ketemu sama Mel.
Dan lo ngebahas itu ke Mel.
Karena Mel itu kan licik.
Dia bisa ngelakuin apa pun itu.
Untuk ngedapetin apa yang dia mau.
Gue pengen kali ini berjuang buat ibu, Ki.
Karena ibu udah banyak banget berkorban buat gue.
Gue tuh tahu.
Ibu cinta sama Om Raymond.
Tapi ibu lebih milih untuk merelakan cintanya.
Dan malah ngajakin gue ke Surabaya.
Lo jadi mau ke Surabaya?
Ibu sempat bahas soal ini sih.
Karena ibu gak terima sama sikap Mel selama ini ke gue.
Sampai jumpa lagi.